Untuk selamanya, insya Allah.
Meida juga cinta sama Panji untuk selamanya. Insya Allah.
Meda, kenapa masih sangat berat rasanya untuk mengikhlaskan kepergian kamu?

Bilang kalau saya yang nolong dia ya, Pak. Bilang aja Bapak yang nolong Aida. Sebenarnya waktu itu bukan saya yang menolong Anda, tapi ada
Seorang pemuda, kurang lebih parasnya agak putih, dan dia ada sedikit luka.

Pak Firman benar. Aku cuma bawa sial buat
Aku juga nggak bisa menjauh dari kamu. Karena aku selalu memikirkan kamu.
Aku selalu mendoakan yang terbaik buat kamu, Aida. Karena aku sangat mencintai kamu.

Jenguk Aida, dok. Saya permisi dulu. Tunggu, Aksan. Aksan, kamu kenapa nggak bilang sama aku kalau kamu yang nolongin aku waktu kebakaran itu?
Kenapa kamu malah pergi, San?
Aku pikir kamu udah gak peduli sama aku.
Itu nggak penting kok. Aku nyelamatin kamu.
Tapi nggak mengubah kenyataan. Dua kali aku hampir menghilangkan nyawa kamu, Aida.
Pertama masalah uang.
Kedua kecelakaan itu.
Kalau aja aku nyetir ambulans itu lebih hati-hati, semua ini nggak akan terjadi.
Tapi mungkin ini udah jalan dari Allah.
Akhirnya kamu dapat donor jantung dari salah satu korban kecelakaan itu.
Jadi kamu orangnya.
Kamu yang nabrak itu, kamu yang bawa ambulansnya.
Kenapa kamu nggak menghindar? Kenapa kamu tabrak mobil itu?
Sekarang bisa-bisanya kamu bilang kamu bersyukur karena salah satu korban yang mendonorkan jantungnya untuk
Bukan gitu. Maksud saya cuma.
Dokter, ini bukan salah Aksan, dokter.
Nanti begitu aku pulang dari Jerman,
Kita bicarakan tentang pernikahan kita.
Meida juga cinta sama Panji.
Masih sangat berat rasanya.
Untuk mengikhlaskan kepergian kamu.